Perempuan itu di luar kota. Jadi dia sudah
Senang, dia kan paling benci sama saya. Bukannya ibu benci sama Non.
Tapi Pak Imam senang sama perempuan itu.
Ibu cuma ingin dia senang.
Harusnya saya marah sama kamu karena kamu bawa berita buruk.
Mulai sekarang kamu harus buka telinga kamu baik-baik dan awasin ibu.
Ya, Non. Saya pasti akan mengawasi Ibu.
Gak ada yang boleh tahu kamu ada di sini.
Aku udah dengar semuanya.
Sultan gimana nih? Lakuin sesuatu dong.
Tenang, kakak harus tenang.
Imam mau ketemu perempuan pujaannya dan kamu suruh kakak tenang.
Kakak nggak perlu khawatir, kan masih ada aku.
Sialan cewek itu. Berani-beraninya dia ngerebut Imam dari aku.
Kak, perempuan itu cuma pujaan.
Dan pujaan itu cuma bisa dipuja.
tapi bukan untuk kenyataan
Yakin bisa begitu?
Dan aku bersumpah untuk membahagiakan kakak, aku akan melakukan apa pun.
Kalau perlu, aku bisa menghabisi dia.
Ya udah lakuin dong.
Pasti akan aku lakukan.
Tolong catat baik-baik.
Cancel semua meeting saya dalam 24 jam ke depan. Karena saya mau keluar kota.
Bagaimana rencana lunch dengan Pak Pejabat dan juga meeting delegasinya, Pak?
Enggak.
Pokoknya cancel semuanya.
Nggak boleh ada yang tahu keberadaan saya.
Kamu teruskan pekerjaan kamu.
Kalau udah selesai, kamu boleh pulang hari ini.
Saya berangkat dulu.
Kamu mau ke mana sih, sayang?
Ya, seperti biasa.
Aku mau menemuin rekan bisnis.
Kok kamu gak nemuin aku?
Tadinya aku maunya begitu.
Tapi tiba-tiba ada urusan mendadak.
Begitu aku balik, aku langsung nemuin kamu.
Berani-beraninya dia nipu aku.
Krisna.
Ya Allah, Mbak.
keliahukan kesiangan gitu
kita udah selesa di rumah
Alhamdulillah ya Allah.
Kita nggak boleh biarin dia hidup lagi.
Dia pasti akan semakin berani nentang kita nanti.
Kita mesti bunuh dia lagi.
Gue lakuin sendiri semuanya.
Gimana keadaan kakek?
Alhamdulillah, Mbak. Kakek baik-baik aja.
Kakek tahu masalah ini.
Waktu ada telepon itu, kakek tepat berada di samping saya.
Jadi kakek tahu tentang hal itu, Mbak.
Kakek nggak apa-apa kok, Mbak.
Malah kakek sangat gembira sekali ketika kakek tahu bahwa Mbak Nadia masih hidup.
Harus diakui, Mbak ini sangat beruntung.
Semalam denyut jantung Mbak sudah hampir mati total.
Kami sudah angkat tangan semua.
Tapi untunglah ada dokter yang bisa menyelamatkan Mbak dengan kemampuannya.
Dia bekerja keras untuk membantu Mbak.
Dan sampai akhirnya Mbak selamat.
Namanya Dokter Aditya.
Iya, dia seorang dokter muda dari Jakarta.
Boleh saya ketemu sama Dokter Aditya?
Saya mau bilang terima kasih langsung sama dia, Sus.
Baiklah, akan saya sampaikan.
Saya permisi dulu ya.
Sudah, terima saja.
Di saat-saat musibah seperti ini.
Sudah seharusnya seseorang datang membantu, Sas.
Ya Allah, Bang, banyak banget.
Kamu pasti lebih membutuhkannya, Sas.
Simpan saja buat jaga-jaga.
Bang, Bang Aziz dan Ibu sudah banyak membantu kami selama ini.
Terima kasih banyak, Bang.
Saya ikhlas kok, Sas.
Ya sudah, ibu sudah menunggu di dalam sepertinya.
Pantas dia nggak mau kasih tahu kita siapa gadis itu.
Ternyata dia adalah kekasihnya.
Kemarin dia kelihatannya seperti orang gila di jalanan.
Tapi sekarang penampilannya seperti orang yang soleh.
Ibu sudah sehat sekarang.
Jadi besok Ibu sudah boleh pulang.
Ya, kalau hasilnya oke semuanya, Ibu besok sore sudah bisa pulang.
Saya pamit sekarang ya.
Mau mandi dulu. Belum ganti baju.
Ibu sampai lupa.
Nah, Aditya kan belum pulang semalaman.
Pasti belum istirahat.
Bu, saya sekalian pulang ya.
Soalnya belum sempat kunci-kunci rumah.
Ibu tahu sendiri kan Kak Ardi.
Bang Aziz di sini aja ya temenin ibu.
Abah nggak keberatan kan?
Oh, enggak, Sas. Silakan.
Yaudah Bang, titip ibu ya. Iya.
Pastilah.
Sas. Ya udah, pergi dulu ya, Bu.
Dia percayakan ibunya kepadaku.
Pasti dia merasakan hal yang sama denganku.
Subhanallah ya Allah.
Saya khawatir rumah pasti kacau karena Kak Ardi.
Kamu yakin mau pulang sendirian?
Saya udah biasa.
Dia tuh nggak pantas jadi kakak kamu.
Maaf, Dok. Dua teman dokter sampai sekarang belum lapor pihak rumah sakit.
Kami sudah berusaha menghubunginya, tapi tidak ada respon, dok.
Oke, makasih ya, Sus.
Sepertinya kita harus ke rumah saya.
Pasien yang bernama Nadia ingin menemui dokter.
Iya dok, pasien yang tadi malam dokter tolong.
Oh, ya. Gimana keadaannya sekarang?
Sudah ditangani dokter Wayan, Dok.
Tapi pasien ingin menemui dokter dan mengucapkan terima kasihnya langsung.
Suster tolong bilangin aja sama dia, saya nggak bisa nemuin sekarang.
Tapi nanti saya akan temuin, ya.
Baik dok, permisi.
Emang salah kami apa?
Lu nggak salah. Tuh temen lu. Dokter Aditya gembel tuh.
Dia udah berani ngeganggu cewek gue.
Kenapa kita yang disalahin?
Karena lu berteman sama dia.
Jadi lu harus menderita.
Sampai kapan kita menderita kayak gini?
Sampai gue bosan.
Kalau enggak, sampai lu teman lu datang ke sini nyelamatin lu.
Dari mana dia bisa tahu kalau kita ada di sini?
Lu jangan ngeguruin gue lo. Gue lebih pintar dari dia.
Gue udah ngasih surat sama dia. Dia pasti datang ke sini.

Tahu.
Aditya, coba kamu cek ke belakang. Siapa tahu mereka ada di sana.
Di belakang juga nggak ada.
Ya Allah, apa ini? Semua diobrak-abrik. Kalau cuma perampokan, ini nggak mungkin, nggak mungkin.
Pasti ada sesuatu yang dia cari.

gila ada orang disini